Tiga kesempatan. Oke, kita mulai sekarang.
Tenaganya. Mbak Andin, ayo. Ah.
Iya, Nak, kenapa?
mbak jangan deket deket ya
Kesempatan terakhir, Andin.
Kesempatan terakhir buat kamu ya.
Kalau nggak bisa, di rumah nggak usah kerja.
Aku ke kamar mandi dulu deh.

gak ada apa apa
Jangan kabur ya.
Bagaimana caranya ya aku cari tahu.
Apa yang sudah dilakukan Elsa di kantor Aldebaran.
Elsa memanfaatkan kondisi papa biar aku nggak bisa melakukan apa pun untuk menyelidiki Aldebaran.
nenek dari tadi liatin gua sama elis
Liatin gue.
Mikirin apa sih?
Kayaknya dia curiga sama gue.
Gue harus tenang.
Dia kan udah janji sama papanya untuk gak cari tahu lagi soal Mbak Andin dan Aldebaran.
Oh ya, Sa, ini jamnya Papa harus minum obat.
Oh, aku temenin ya, Mas.
Bentar ya, No, mau kasih obat ke papa. Yuk.
Kau pasti bisa.
Kamu harus semangat.
Bukan cuma karena kamu ingin mendapatkan sebagai dosen.
Tapi kamu juga harus bisa mendapatkan ciuman pertama dari suami kamu.
Din, Mama mau kasih tahu kamu rahasia.
Rahasia apa, Ma?
Kelemahan Al supaya kamu bisa ngalahin dia.
Kamu tau gak?
Al itu paling gak bisa ngeliat perempuan yang.
Jadi nanti kamu pura-pura nangis aja depan Al.
Begitu konsentrasi buyar, kamu banting dia.
Apa bisa? Tapi aku masih belum yakin.
Kalau Mas Al bener-bener cinta sama aku.
Apa mungkin konsentrasinya akan buyar kalau aku nangis?
Oke.
jadi lawyers mau jatuh tangan
Ada salahnya sih aku coba yang mama.
Kalau saya ngomong dijawab, udah siap belum?
Saya terlalu keras tadi.
Sakitnya mana? Di
Saya gimana? Hah? Mas, mau ke mana?
Akhirnya aku bisa mengalahkan Mas Al.
Aku mau nyamperin yang kalah dulu ya.
Al, Al, padahal kamu itu pengusaha cerdas.
Bisa bisanya ditipu sama air matanya Andin.
You do really love her, Al.
Mama harap kalian selalu bersama.
Andin berhasil jatuhin gue.
Berarti gue harus cium dia.
Gimana kalau gue tambah kebawa perasaan sama Andin?
Gimana kalau gue makin gak bisa ngelepas Andin?
aku bilang mas aja
Saya terlalu keras tadi.